Selain penyelenggara maupun polisi yang memastikan keamanan, para penonton juga wajib melakukan pencegahan.
Ya, yang punya sizing Calvin ya. Jadi menurut gue sih walaupun memang plus minusnya ada pasti.